Per 3 Juli 2022, angka kasus COVID-19 di Jawa Timur mencapai 294 kasus.
Pergerakan kasus COVID-19 dirasakan naik signifikan dimulai pada pertengahan Juni.
Di mana kasusnya naik menjadi 12 kali lipat di awal Juli ini.
Epidemiolog menyatakan ini terjadi karena adanya subvarian Omikron.
Dengan prediksi puncaknya pertengahan Juli.
Mencapai angka 249 kasus per 3 Juli 2022. Nilai ini naik hingga 12 kali lipat dibandingkan pertengahan Juni lalu yang masih berkisar 25 kasus. Daerah dengan kasus terbanyak di antaranya adalah Kota Surabaya dengan 95 kasus, Sidoarjo 30.
Kasus, disusul Malang 34 kasus dan Gresik 12 kasus.
Atas tingginya kasus ini, Kota Surabaya mengupayakan pengintensifan 3T. Jadi mungkin upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah.
Kota Surabaya, kita tetap konsisten menerapkan konsisten pada upaya 3T. Di sini kita seperti yang lalu-lalu ada tracing, testing, dan treatment. Jadi kita juga melakukan kolaborasi ya, kolaborasi dalam hal untuk tracing ini. Jadi kita melibatkan selain puskesmas, jadi kita melibatkan dari pihak kelurahan, kecamatan, kemudian ada juga OPD-OPD serta Satgas COVID, kemudian yang terdiri dari
Sementara itu, epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo
Menyatakan kejadian penambahan kasus dengan cepat ini terjadi karena adanya subvarian Omikron baru.
Yakni BA4 dan BA5.
Meski begitu, Windu menyampaikan kepada masyarakat untuk tidak perlu panik.
Penjagaan prokes yang konsisten serta capaian vaksinasi yang bagus.
Maka gelombang kenaikan kasus baru ini bisa selesai pasca pertengahan Juli.
Tameng, tameng apa? Perisai ya, perisai dalam dan perisai luar.
Dalamnya adalah vaksinasi sampai booster, dan perisai luar adalah prokes.
Itu aja yang kita lakukan.
Ya, mungkin di Indonesia akan ada peningkatan.
Tapi bentuknya ya gundukan ringan aja.
Mudah-mudahan seperti polisi tidur lah ya.
Tidak seperti bukit, bahkan seperti gunung, tidak.
Ya, jadi itu harapan kita dan pertengahan Juli paling lambat lah.
Itu sudah mencapai puncak dan Agustus saya kira sudah sudah aman kembali. Capaian vaksinasi di Jawa Timur 93% untuk dosis pertama, 79% untuk dosis kedua, dan 17% untuk dosis ketiga atau booster. Daerah dengan capaian terendah adalah Kabupaten